sampai jumpa di video selanjutnya
Saja mereka pergi, nggak usah diganggu. Ngapain sih pakai ditelepon-telepon? Nggak usah dicari, ntar juga pulang. Maksud kalian apa sih? Aini, Mas Prabu dan Amira kan lagi tidak bersama dengan kita. Itu artinya apa? Itu artinya mereka lagi pergi.
Bersama-sama. Udahlah, biarin aja. Kenapa? Kaget ya, Zahira? Lagian kan nggak selalu kan kalau misalnya lo jadi anak sayangannya papa. Jangan sedih begitu, Zahira. Semua memang pakai waktu. Kamu siap-siap aja. Nanti suatu saat posisi kamu menjadi anak tersayang di rumah ini akan tergantikan. Cuma kok sayang
Aku kasihan banget deh, Mas, sama Zahira.
Jadi selama ini lebih baik gue dong daripada lo.
Seenggaknya lo kan jadi anak kesayangannya papa.
Dan sekarang lo dikalahin sama Amira, Zahira.
Kalau gue jadi lo sih, pasti gue penasaran banget.
Karena semakin lama, sikap papa ke Amira itu semakin dekat, semakin akrab.
Sedangkan Papa nggak pernah kan perlakuin kita kayak gitu.
Apa pun yang Amira mau.
Tapi sebenarnya ini semua bukan untuk kamu, Zaira.
Amira itu kan belum pernah merasakan yang namanya kuliah.
Kak Lena cukup, Kak.
Gak mungkinlah Mas Prabu lebih sayang Amira.
Daripada sama kamu, Zaira.
Kalian berdua kan anak-anaknya.
Kalau sekarang Mas Prabu perhatian sama Amira.
Pasti cuma karena kasihan.
Zaira, kalau papa kamu benar-benar sama Amira sekarang,
Kamu tenang ya.
Nanti sebentar lagi juga di antara mereka berdua ada yang ngabarin kita.
Dan gak lama lagi mereka berdua pasti udah pulang.
Kamu gak usah pikir macam-macam ya.
Mas.
Aku
Aku
Aku
nanti kita berdua bisa berdua
nanti kita berdua bisa berdua
nanti kita berdua bisa berdua
nanti kita berdua bisa berdua

nanti kita berdua bisa berdua
nanti kita berdua bisa berdua
Aku.
nanti kita berdua bisa berdua
Non kenapa, Non?
Man, Amira sama Papa belum pulang juga, Man.
Dan dua-duanya aku telepon tapi HP-nya nggak aktif, Man.
tadi mama udah bilang sama aku aku gak boleh khawatir
Tapi aku masih khawatir, Man.
Kalau misalnya terjadi sesuatu yang buruk sama mereka gimana, Man?
Non mau cari mereka?
Iya, tapi kamu temenin aku ya, Man.
Ya, aku ganti baju dulu ya.
Ya, aku juga.
Supaya kamu tidak kedinginan.
Saya takut kamu masuk angin, Amira.
Bapak kok bisa kelihatan kayak nyaman banget gitu sih di sini?
Ya, enggak, Bapak itu kan orang kaya.
Bapak hidup setiap hari dikelilingi kemewahan.
Terus tiba-tiba Bapak bisa berada di tempat kayak gini.
Di mobil yang jelek kayak gini.
Tapi Bapak kelihatannya nyaman banget.
Kamu kan kenal saya setelah keadaan saya seperti sekarang ini, Amira.
Saya dulu juga pernah mengalami.
Bukan sekedar susah.
Bahkan benar-benar susah.
Lebih susah daripada keadaan kamu saat ini.
Masa sih, Pak?
Walaupun keadaan kamu itu pas-pasan.
Kamu pasti belum pernah mengalami keadaan yang
Kamu tidak bisa makan sama sekali.
Berkelahi untuk berebut makanan.
Ngapain lu di sini?
Ini tuh daerah kekuasaan gua.
Kalau pengen cari makan di sini.
Gue cuma ngambil jatah gue.
Kurang ajar lu.
Itu buat anak-anak.
Eh, gua nggak ada urusan sama lu.
Dan sering kali makanan yang saya rebut.
Ternyata sudah basi.
Sampai kayak gitu, Pak.
Dan Bapak bisa waktu kecil berjuang buat hidup kayak gitu.
Itu baru sebagian kecil dari perjuangan hidup saya, Amira.
Masih banyak lagi keadaan yang lebih pahit daripada sekedar berebut makanan.
Kamu tahu nggak?
Nggak ada seorang pun yang tahu kalau saya pernah mengalami.
Keadaan yang sangat keras seperti itu.
Bahkan Malena dan Aini sekalipun.
Saya baru ceritanya sama kamu saja.
Pak, Pak, itu kotor, Pak.
Sudah nanggung kotornya.
Kalau kamu takut kotor, alasi saja dengan jas saya.
Dulu waktu saya kecil, saya sering sekali tidur di jalanan.
Saya melihat bintang.
Dan mulai menghitungnya.
Kamu nggak tahu kan, Amira?
Betapa tidak enaknya tidur di jalanan.
Saya terus menghitung bintang.
Agar saya cepat tertidur.
Dan pagi segera datang.
Setelah berpuluh-puluh tahun.
Baru sekarang ini saya mengalami pengalaman waktu itu.
Kita mulai hitung saja bintang-bintang yang ada di langit saat ini.
Yang sebelah situ, nih.
Nanti kita gabungin jumlahnya.
Berapa jumlah bintang yang sudah kita lihat saat ini?
Bapak curang banget sih, Pak.
Bapak lihat deh.
Di bagian saya tuh bintangnya banyak banget.
Capek dong saya ngitungnya.
Kamu memang anak zaman sekarang.
Baru ngitung segitu aja sudah bilang capek.
Nggak banyak alasan.
Satu, 2, 3, 4, 5, 6.
Mira, kamu gak usah nyerobot ke bagian saya.
Katanya tadi kamu bilang bagian kamu sudah banyak.
Gak usah ke sini sini. Ini nih, tandanya itu.
Nggak ada garis pembatasnya, Pak.
Jadi saya nggak tahu dong yang mana punya saya, yang mana punya Bapak.
Ada kumpulan bintang yang kayak kepala kambing.
Mulai dari situ ke sana.
Itu punya saya.
Nggak ada yang kayak kepala kambing, Pak.
Itu kayak kepiting.
Ya mau kepala kambing, mau kepiting, apa pun itu juga pokoknya.
Nih, yang bentuknya kayak kepala kambing.
Dari situ ke sana.
Itu bagian saya.
Nah, kamu yang sebelah sini ke situ.
Punya saya. Ya, oke. Mulai hitung lagi ya.
Sampai jumpa.